Kita ke Medan, sejumlah pengungsi Rohingya di kota Medan menjalani ibadah puasa di rumah penampungan.
Ya, meski bisa beribadah dengan lancar, para pengungsi masih merasa resah karena belum mendapatkan kejelasan nasib mereka.
Inilah salah satu kegiatan rutin sejumlah pengungsi Rohingya selama bulan Ramadan di salah satu rumah penampungan di Kota Medan.
Para pengungsi sudah tinggal di lokasi penampungan ini selama 4 sampai 6 tahun.
Ada 80 orang pengungsi yang tinggal di lokasi ini.
Sementara masih ada ratusan pengungsi lain yang tersebar di sejumlah lokasi penampungan di kota ini.
Selama Ramadan, tidak ada kendala yang menghambat para pengungsi untuk beribadah.
Mengaji menjadi aktivitas rutin yang dilakukan oleh anak-anak pengungsi di lokasi penampungan ini.
Setiap hari setelah sholat zuhur atau asar.
anak anak ini akan meluangkan kemampuan untuk beribadah

Meski bisa melaksanakan ibadah dengan lancar, para pengungsi ini masih merasa resah.
Para pengungsi masih menunggu kejelasan negara mana yang mau memberikan suaka bagi mereka.
Ditambah lagi, bantuan uang yang rutin diberikan dinilai tidak bisa mencukupi kebutuhan hidup mereka.
Apa yang di sini orang Indonesia juga bagaimana hidup, saya juga pengen hidup begitu.
Saya juga ingin punya masa depan seperti manusia biasa.
Tapi manusia biasa dengan pengungsi punya hidupan itu sangat beda.
Selama hidup di penampungan, para pengungsi mendapatkan bantuan rutin dari Organisasi Internasional untuk Migrasi.
IOM, dan lembaga PBB yang mengurusi pengungsi, UNHCR.
Orang dewasa mendapatkan Rp1.250.000 per bulan, sedangkan anak-anak mendapatkan Rp500.000 per bulan.
Ian Prabudi, Medan.